Tradisi memperingati Tahun Baru Islam atau dikenal dengan Grebeg Suro.
Di sejumlah daerah di Jawa Timur berlangsung meriah.
Di Ponorogo, demi mendapatkan berkah, ratusan warga rela berdesak-desakan.
Untuk mendapatkan hasil bumi.
Sementara di Mojokerto, warga menggelar drama kolosal.
Hingga berebut gunungan tumpeng.
Setelah didoakan, ratusan warga desa Telaga Ngebel.
Kabupaten Ponorogo langsung menyerbu gunungan tumpeng.
Yang berisi aneka hasil bumi.
Baik tua maupun muda, tak ingin ketinggalan mendapatkan aneka sayur mayur.
Dari gunungan tumpeng meski harus berdesakan.
Warga percaya dengan berebut hasil bumi akan mendatangkan berkah.
Yakni sebuah keselamatan dan hasil panen yang melimpah.
Tomat, nanas, dan tempe ini. Tadi kok nekat berebut tadi kenapa sih Bu intinya Bu?
Katanya dengan ritual ini kita bisa mendatangkan berkah.
Sebelumnya gunungan hasil bumi ini diarak keliling kampung.
Dengan diiringi tarian daerah yang dianggap sakral.
Selain berebut tumpeng, warga juga menenggelamkan satu tumpeng.
Yang terbuat dari beras merah di tengah-tengah telaga.
Tradisi kirap ini merupakan agenda tahunan warga Telaga Ngebel.
Setiap saat menyambut datangnya Tahun Baru Islam atau Satu Suro.
Tradisi satu suro di Mojokerto juga berlangsung meriah.
Ratusan warga Desa Trawas berebut aneka sayur mayur.
Di dalam gurungan ancak usai didoakan oleh tokoh desa.
Meski harus saling dorong, warga tetap antusias mengambil hasil bumi.
Yang terpajang di atas ancak.
Bahkan untuk mendapat lebih banyak.
Sebagian warga ada yang menadahnya di dalam sarung atau karung.
Untuk dibawa pulang.
Tradisi rebutan gunungan ancak ini sudah biasa dilakukan warga.
Setiap memperingati tahun baru.
Mereka percaya dengan berebut ancak akan membawa keselamatan.
Bagi warga desa.